Diem aja sih.
Tante nanya nih, maksudnya tante tuh hubungan kamu sama Tristan tuh gimana?
Suka berantem gak?
Tristan nyakitin kamu gak?
Aduh, kayak belum saatnya deh gue kasih tau tante kalau Tristan ngelamar gue.
Ya udah, kalau kamu gak mau jawab pertanyaan tante.
Lo sekarang pergi aja, jangan mancing emosi gue.
Lex, gue masih pengen tahu jawaban dari lo.
Kenapa lu dendam banget sama gue?
Apa karena masalah Reva?
Apalagi cewek gak penting.
Kayak cewek lo itu.
Kalau emang Reva gak penting, kenapa lo sampai dendam kayak gini sama gue?
Gue masih gak ngerti.
Boy, gue udah capek.
Kalau lu masih gak mau pergi.
Alex, aduh, kok dari tadi ngomongnya di luar terus?
Ajak masuk dong Boy, biar lebih enak ngomongnya.
Boy, kamu teman Alex di kampus?
Kita cuma sesama penggemar motor aja.
Alex, kalau cari teman ya kayak gini.
Jangan kayak temenmu yang itu loh.
Siapa ya namanya, Oma jadi lupa.
Jangan kayak gitu.
Lumayan jauh sih, Oma.
Makanya saya jarang main ke sini.
Masih tinggal sama orang tua?
Senangnya ya kalau Alex orang tuanya tuh sibuk.
Jadi selama ini Alex, Oma yang ngurusin.
Mendingan Oma masuk aja.
Ternyata depan omanya Alex dia bisa santun juga ya.
Semua manusia itu emang punya sisi baik dan buruk.
Kalau gitu gue pamit ya.
Tapi gue masih pengen tahu jawaban lo.
Kenapa lo itu dendam banget sama gue.
Kalau emang gue yang salah.
Dan kalau emang dulu gue bikin hati lo gak seneng sama gue.
Dan lo kasih tahu aja sama gue biar gue bisa introspeksi diri.
Karena gue gak mau permusuhan ini tuh berlanjut, Lex.
Udah isya, sholat dulu.
Isa itu waktunya panjang.
Tapi orang suka lupa.
Akhirnya nggak sholat.
Iya sih, Oma.
Boleh saya ikut, Oma?
Boleh, boleh, boleh.
Ayo wudhu dulu. Ikut gue. Jadi bingung. Aduh. Aduh, Kinar, tante lapar banget.
Alhamdulillah ya kan. Kamu berani-beraninya ceramahin tante. Kamu sendiri makannya gimana?
Masih suka makannya ini enggak banyak?
Kalau malam nggak lapar.
Nah, pokoknya tante.
Anda itu harus banyakin istirahatnya.
Makannya juga banyakin.
Biar nggak sakit.
Tante tahu itu.
Jadi slogan kita apa ini?
Jangan sampai nggak makan.
Gimana mau samain sama cewek-cewek lain jaga mbak.
Jaga badan biar diet.
Ini enak loh.
Gue kan pengen beli pulsa buat nelfon Tristan balik.
Diem aja sih.
Suka berantem gak?
Tristan nyakitin kamu gak?
Aduh, kayak belum saatnya deh gue kasih tau tante.
Kalau Tristan ngelamar gue.
Kalau kamu gak mau jawab pertanyaan.
Tante kan cuma berusaha jadi temen kamu.
Teman tempat curhat kamu.
Kamu bisa loh curhat apa aja.
Apalagi kalau misalnya curhatnya di rumah tante.
Kamu tinggal lagi sama tante.
Pasti seru deh.
Kita sambil ngemil curhatnya.
Tante kan kangen Kinar di rumah.
Perasaan tante ngomong terus.
Kamu senyum senyum nyuap.
Senyum senyum nyuap.
Ini enak, ini.
Udah habisin udah. Enak ini.
Jaga makan, bukan jaga badan.
Kenapa sih, Mel?
Kok muka lo panik gitu?
Aduh, gimana gue gak panik, Ray?
Nyokap gue udah di rumah sakit nih.
Lo udah jangan pulang.
Gue udah bilang gitu dari tadi.
Terus dia malah ke sini.
Yang gue takutin itu bukan nyokap gue ke sini.
Tapi yang gue takutin.
Kalau nanti dia ketemu sama emaknya Ian.
Ya jangan ribut di rumah sakit lah.
Kasian pasien-pasien yang lain.
Ya itu dia.
Duh, di sini dia ada pintu keluar belakang gak sih?
Gue mau keluar lewat belakang aja.
gue mau keluar lewat belakang
Nanti belok sana.
Nanti ada petunjuknya di situ.
Gue duluan ya.
Kalau nyokap gue tanya gue di mana.
belakangnya gue udah pulang dari tadi
Buat Neng Bella.
Supaya kena matahari.
Ada udara segar.
Sok yuk, yuk, yuk.
Mami apa-apaan sih, Mam?
Aku tuh gak butuh kursi roda itu.
Aku pasti bisa sembuh.
Mami kalau kayak gitu sama aja nyumpahin aku gak bisa sembuh dong.
Uluh, uluh.
Mami teh gak tega ngeliat kamu seharian terus terusan di ranjang.
Kudu kena matahari, sayang.
Celinguk, celingak, celinguk gitu.
Mami juga kudu butuh olahraga.
Yuk, yuk, yuk.
Ulah judes gitu atuh sama Momi.
Ya habis aku kesel, Mami ngapain sih bawain aku kursi roda itu?
Aku tuh bisa sembuh, Mam.
Lagian aku gak mau sebelum aku bisa jalan.
Aku keluar-keluar, aku gak mau.
Aku malu dilihat orang kaki.
Aku gak bisa jalan, aku gak mau.
Kunaon kudu malu?
Malu sama saha?
Kunaon kudu malu?
Bugil jalan-jalan di jalanan teh bugil.
Eta baru malu.
Kamu lagi sakit, keur gering.
Sama mami tercinta.
Nah, malu atuh.
Ayo dicoba.
Coba heula sedikit.
Dicoba. Nggak mau, Mami. Mau.
Mami, aku gak mau.
Sudah atuh Bella. Aduh, aduh.
Kamu gak boleh kayak gitu.
Permisi, Tante.
Sok atuh duduk.
Gino lepasin gak?
Dicoba dulu atuh yang gelis.
Ditekuk dikit.
Sok bisa lah.